Terakhir yang membuat saya semakin kesal dan saya merasa intonasi saya juga mulai naik gitu ya, ketika si pewawancara ini nanya, Mbak, kalau
Pacaran, ngapain aja?
Saya langsung jawab seketika itu, ya saya kenalan Bu, saya ngobrol gitu. Tapi
Langsung wawancaranya tuh enggak.
Itulah salah satu pertanyaan yang diajukan dalam tes wawasan kebangsaan yang dilakukan dalam rangka alih status kepegawaian di KPK.
Sejumlah pegawai KPK lain yang mengikuti tes wawasan kebangsaan juga mengaku menerima pertanyaan serupa.
Dengan pertimbangan keamanan pribadi, para pegawai ini disamarkan identitasnya.
Di umur segini belum nikah, sudah berapa kali berpacaran seperti itu. Nah, saya menjawab apa adanya, artinya dan menurut saya pertanyaannya tidak ada hubungannya dengan kompetensi saya. Setuju.

jadi ya bagi saya itu kan ketika itu saya yang lakukan misalnya itu urusan saya

Nggak ada hubungannya pertanyaan itu menurut saya.
Selain pertanyaan di ranah privasi, ada juga pertanyaan terkait dengan keimanan.
Latar belakang agama saya lebih spesifik, misalkan Mbak itu latar belakangnya apa agamanya gitu. Ya saya Islam kan saya berjilbab. Islami.
Seperti apa gitu. Maksudnya Islam seperti apa gimana? Dari.

Saya.
maksudnya islam seperti apa gimana

Waktu itu terkait dengan.
Perubahan ideologi ya.
Perubahan ideologi yang dikaitkan juga dengan misalkan kelompok agamis gitu.
Ketua KPK Firly Bahuri dalam konferensi pers 5 Mei lalu menampik pihaknya terlibat dalam penyediaan soal.
Ia menunjuk Badan Kepegawaian Negara atau BKN sebagai pihak yang bertanggung jawab atas isi tes wawasan kebangsaan.
Mohon maaf, itu bukan materi KPK.
Karena tadi sudah disampaikan yang menyiapkan materi siapa?
Penanggung jawabnya siapa?
Kan jelas tadi.
Jadi kami tidak masuk dalam materi.
Upaya CNN Indonesia untuk mengonfirmasi hal ini kepada BKN tidak direspons.
Namun, pada 8 Mei 2021, BKN mengirimkan siaran pers yang salah satu bagiannya menyatakan bahwa pertanyaan bagi pegawai KPK memang sengaja dibuat berbeda dari tes wawasan kebangsaan di instansi lain dan disesuaikan dengan tugas pokok dan fungsi lembaga.
Tes wawasan kebangsaan menjadi tes penentu alih status setelah Ketua KPK Firli Bahuri mengeluarkan peraturan KPK nomor 1 tahun 2021 tentang alih status kepegawaian di KPK.
Padahal, ketentuan ini tidak ada di Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang KPK.
Tim Liputan, CNN Indonesia.